Brigadir IR, seorang polisi wanita yang bertugas di Badan Narkotika Nasional Provinsi Riau, dilaporkan
Ke Polda Riau usai diduga menyekap dan menganiaya Riri Aprilia Kartini. Penganiayaan dan penyekapan.
Ini diduga karena Brigadir IR tidak merestui hubungan asmara antara adiknya dengan Riri.
Penganiayaan bermula saat Brigadir IR dan ibunya mendatangi rumah kontrakan Riri di kawasan Sukajadi,
Kota Pekanbaru pada Rabu malam 21 September. Saat kejadian, Riri diketahui sedang duduk di ruang
Tamu bersama dengan kekasihnya, adik dari Brigadir IR. Brigadir IR dan ibunya lalu menyekap dan
Memukuli Riri di kamar. Akibat penganiayaan ini, Riri menderita luka memar dan bengkak di beberapa
Bagian tubuhnya. Disekap di kamar, dikunci pintu, dimatiin lampu sama ibu dan polwan. Pacar saya.
Dikurung di luar dan saya dipukuli lagi, dijambak lagi, dicakar lagi, dicubit lagi.
Terus nggak lama kemudian si Polwan menghubungi tim rekan kerjanya minta tolong karena.
Warga sama Pak RW udah rame di situ. Pasca korban melaporkan kejadian yang menimpanya, Direktur
Reserse Kriminal Umum Polda Riau, Komisaris Besar Polisi Asep Darmawan pada Minggu pagi menyebut,
Pihaknya sedang melakukan serangkaian penyelidikan. 6 orang saksi termasuk korban dan Brigadir IR.
Yang diduga melakukan penganiayaan sudah diperiksa penyidik. Kita sudah melakukan.
Interogasi sejumlah saksi, yaitu.

Melakukan interogasi terhadap terlapor, yaitu seorang anggota Polwan. Selain mengorek keterangan
Dari saksi, polisi juga akan melakukan gelar perkara untuk menentukan kelanjutan kasus ini. Riano Fitra, Pekanbaru, Riau.